Saat ini ada dua kamera kompak dengan feature stabilisasi yang dijual di pasaran.
Satu adalah Osmo Pocket yang menggunakan 3-axis gimbal untuk menstabilisasikan gambar.
Satu lagi adalah GoPro Hero 7 yang menggunakan electronic image stabilizer.
Jadi gambar yang ditangkap akan diproses dengan built-in processor GP1 untuk menghasilkan gambar yang lebih stabil.
Yang mana yang lebih bagus, mechanical atau digital, nanti kita coba. Nah, untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.